Presiden Jokowi mengapresiasi gerak cepat Polri dalam melumpuhkan teroris di Serpong, Tangerang Selatan.
Berikut kutipan Presiden Joko Widodo saat berada di acara penyerahan sertifikat di kantor Kecamatan Entikong, Kalimantan Barat.
Sekali lagi saya ingin memberikan penghargaan yang tinggi pada Densus 88, pada Kapolri, seluruh jajaran Polri.
Yang telah bisa mengantisipasi sebelum kejadian sehingga hal-hal yang tidak kita inginkan bisa dicegah sebelum kejadian.
Karena di negara-negara yang lain kejadiannya sudah di Turki, ada di Mesir.
Saya kira kita patut bersyukur dan kita berharap masyarakat juga selalu.
Waspada, melihat kanan kiri, kalau ada hal yang memang perlu dilaporkan, segera laporkan kepada aparat. Ya.